Gurumu sinting. Begitu. Ayo tampar. Tampar. Ayo, tampar.
Kerjasama kita terlaksana dengan baik.
Dan tanpa diketahui oleh pihak ketiga.
Kerjamu cukup bagus.
Aku tetap mengharapkan perlindunganmu.
Pendekar dari mana dia?
Aku baru pertama kali melihatnya.
Begitu saja sudah loyo.
Tenagamu hanya kuat untuk menakut-nakuti penduduk.

Makan pun jadi enak.
Siapa kau? Kalau aku berani ngomong begitu, terang.
aku lagi mencari pria sakit
makan pun jadi enak
Ah!

kau berani masuk tanpa si izin itu
Harta benda yang kau miliki.
Semua telah kau hancurkan sendiri.
Harta hasil pemerasan.
Itu tidak halal.
Keadaanmu sekarang.
Mirip seperti perampok.
Kasihan sekali kau Adipati.
Sekarang kau sudah pantas menjadi adipati.
Sekarang kau harus sudah siap untuk mempertanggungjawabkan perbuatanmu pada penduduk Adipati Bogasetan.
Malam di kaki bukit.
Diintip hantu wanita.
Kita.
Serigala dan ular keluar mencari mangsa.
Duduk di dekat api resiko sedikit.
Tapi diam di semak-semak.
Ternyata murid si Dewa.
Bagaimana kau tahu bahwa yang mengintip itu seorang wanita?
Kudengar kau selalu bergerak-gerak gelisah.
itu tandanya kau sedang ketakutan
Itu tandanya kau sedang ketakutan.
Napas seorang wanita berbeda.

Begitu.
Dia tetap ingin menjodohkan kau dan aku.
Guruku menyuruh aku mengejarmu sampai dapat.
Kalau tidak berhasil.
Aku tidak diizinkan kembali ke pertapaan.
Gurumu itu memang sinting.
Jangan menghina guruku.
Guru dan murid sama-sama sinting.
Kalau kau disuruh minum racun.
Atau makan beling.
Kau mau melakukannya?
Guruku tidak segila itu.
Aku tidak bilang gurumu gila.
Tanganmu benar-benar halus.
Tanganmu sakit ya?
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
Sebaiknya
Pulang saja ke pertapaan gurumu.
Bilang saja kau tidak bertemu dengan aku.
Aku akan dihukum guru.

Guruku sangat marah bila kemauannya tidak dilaksanakan.
bilang saja pada gurumu
Bilang saja pada gurumu.
Kalau aku sudah mati.
Di Gua Sanggreng dimakan makhluk berkepala iblis.

Kau mau ke mana?
sekarang kau mau kemana
sekarang kau mau kemana
buat apa bertanya
Kita tidur saja di sini.
Kita lanjutkan perjalanan masing-masing.
Kau tidur di sini, aku tidur di sana. Bagaimana?
kalau tidur disini
kalau tidur disini
aku tidur disana